Satuan Tugas Repatriasi Pemerintah Provinsi Jawa Timur.
Mengecek salah satu hotel bintang 2 di Surabaya.
Ada 18 hotel yang ditunjuk oleh Satgas menjadi tujuan karantina.
Bagi repatriasi, khususnya pekerja migran Indonesia.
Mengacu pada surat edaran nomor 1 tahun 2022.
Dan surat keputusan Ketua Satgas Penanganan COVID-19 nomor 2 tahun 2022.
Bagi warga yang dinyatakan negatif hasil tes PCR di Bandara Internasional Juanda,
Akan menjalani karantina di lokasi karantina yang sudah ditunjuk oleh Satgas COVID-19.
Lokasi karantina dijaga petugas selama 24 jam.
Dan dipantau menggunakan aplikasi karantina presisi.
Untuk mendeteksi pergerakan repatriasi.
Begitu pula kami ada aplikasi dari Polri atau Presisi.
Itu membantu kami untuk melaksanakan deteksi jarak jauh.
Karena kalau mereka meninggalkan 200 meter dari tempat karantina,
Itu akan merah bunyi.
Penyedia jasa hotel bintang 2 juga harus melalui asesmen Satgas COVID-19.
Sehingga keamanan dan keselamatan pelaku karantina lebih terjamin.
Kalau di kamar kita siapkan dari segi housekeeping.
Amenities sudah kita siapkan, nanti 2 hari sekali kita ganti.
Dan di meja itu kita siapkan.
Jadi kalau dari tamu itu jangan sampai keluar, kita sekat di setiap floornya.
Dan untuk liftnya.
Kita buat satu pintu.
Selain 18 hotel khusus pekerja migran,
Ada 5 hotel bintang 3, 4, dan 5 yang ditunjuk oleh Satgas COVID-19.
Lima hotel ini melayani repatriasi pelaku perjalanan luar negeri non pekerja migran.
Kelima hotel ini juga harus sudah mengantongi sertifikat CHSE.
Serta menyandang status sebagai Hotel Tangguh Semeru.
Syarat lainnya, hotel ini memiliki lantai khusus untuk repatriasi yang dipisahkan dengan lantai tamu umum.
Serta standar keamanan pemantauan menggunakan CCTV untuk memantau setiap kamar repatriasi.
Mengikuti aturan yang ditetapkan oleh pemerintah untuk syarat calon tamu yang akan menggunakan hotel repatriasi pelaku perjalanan luar negeri.
Mengimplementasikan standar All Safe Accor yang dikembangkan bersama Bureau Veritas.
Pemimpin dunia dalam pengujian inspeksi dan sertifikasi kebersihan.
All Safe didukung.
Oleh kepatuhan terhadap hukum dan peraturan setempat.
Selain 23 hotel tersebut, Satgas COVID-19 Jawa Timur menyiapkan 3 pusat karantina terpadu.
Yakni Asrama Haji Surabaya, LPMP Ketintang, Badiklat Kemenag Jatim, dan Rumah Sakit Lapangan Darurat Bangkalan.
Dengan syarat seluruh repatriasi yang menjalani karantina berstatus negatif PCR. Tim Liputan CNN Indonesia, Surabaya.